Di tengah situasi pandemi COVID-19 yang penuh ketidakpastian.
Puncak peringatan Hari Pers Nasional 2021 diselenggarakan dengan penuh kesederhanaan.
Namun tetap mengobarkan semangat kebersamaan melawan pandemi.
Puncak peringatan Hari Pers Nasional 2021 kali ini mengambil tema.
Bangkit dari Pandemi, Jakarta Gerbang Pemulihan Ekonomi, dan Pers sebagai Akselerator Perubahan.

puncak peringatan hari pers nasional dua ribu dua puluh satu kali ini mengambil tema

peringatan hari pers nasional yang diperingati setiap tanggal sembilan februari kembali digelar

Pada tahun ini, gelaran acara berlangsung di Candi Bentar Ancol, Jakarta.
Selain hadir langsung di lokasi acara, peserta Hari Pers Nasional dari 37 provinsi di Indonesia juga turut bergabung melalui sambungan video conference.
Hadir pula sejumlah pejabat pemerintah serta para duta besar negara-negara sahabat.
Sementara itu, Atal SD Paris selaku penanggung jawab Hari Pers Nasional 2022.
Ketua Dewan Pers Muhammad Nuh, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Serta Menkominfo Johnny G. Plate bergabung bersama Presiden Joko Widodo dari Istana Negara.
Tahun ini, Hari Pers Nasional mengambil tema.
Bangkit dari Pandemi, Jakarta, Gerbang Pemulihan Ekonomi.
Dengan pers sebagai akselerator perubahan.
Selaku tuan rumah peringatan Hari Pers Nasional 2022.
Gubernur Anies Baswedan memberikan apresiasi terhadap insan pers yang tetap bertugas di tengah pandemi.
Anies mengucapkan terima kasih atas peran awak pers.
Yang memastikan masyarakat mendapat informasi yang aktual dan terpercaya.
Peranan insan pers diharapkan mampu mempercepat proses pemulihan.
Baik di sektor kesehatan maupun ekonomi.
Presiden Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua MPR Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua DPR Republik Indonesia.
Ibu Puan Maharani.
Yang kami hormati Ketua DPD Republik Indonesia.
Teliti.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ketua Dewan Pers beserta seluruh jajaran.
Ketua Umum Persatuan Wartawan Indonesia beserta seluruh jajaran.
Para kepala daerah.
Para penerima penghargaan.
Dan seluruh hadirin undangan sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hari ini kita bersama-sama diberikan nikmat sehat.
Sehingga bisa menghadiri puncak peringatan Hari Pers Nasional tahun 2022.
Yang tahun ini mengambil tema bangkit dari pandemi.
Jakarta sebagai gerbang pemulihan ekonomi.
Dan pers sebagai akselerator perubahan.
Izinkan dalam kesempatan ini.
Atas nama Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kami mengucapkan terima kasih.
Karena tahun ini Jakarta terpilih menjadi tuan rumah penyelenggaraan Hari Pers Nasional.
Dan ini merupakan kehormatan bagi kami dan juga masyarakat Jakarta.
Untuk bisa menjadi fasilitator dalam kegiatan berskala nasional sepenting ini.
Sekaligus momentum Hari Pers di tengah pandemi ini.
Semoga dapat kita jadikan sebagai sarana.
Untuk memperkuat sinergitas dan kolaborasi antara pers, pemerintah, dan masyarakat.
Bapak Presiden kami muliakan, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Meskipun dalam suasana pandemi yang saat ini sedang kita alami, termasuk di Jakarta.
Insan pers terus bertugas.
Terus mengambil peran walaupun harus meninggalkan interaksi bersama keluarga.
Untuk memastikan bahwa kita semua seluruh masyarakat.
Mendapatkan pemberitaan yang aktual, up to date, dan terpercaya.
Kami menyambut baik dan kami menyampaikan apresiasi.
Karena kita semua merasakan manfaat dari pemberitaan itu.
Untuk sama-sama memiliki pemahaman.
Tentang pola hidup sehat.
Dan cara kita mencegah penularan melalui kebiasaan 3M.
Izinkan juga dalam kesempatan ini kami menyampaikan kepada Bapak Ibu sekalian.
Rekan-rekan media yang hadir di Jakarta.
Kesempatan bagi teman-teman media untuk merasakan suasana ibu kota.
Yang alhamdulillah sedikit demi sedikit.
Kita lakukan perbaikan pembangunan.
Izinkan kami juga melaporkan bahwa Jakarta pada tahun 2020 ini.
Keluar dari daftar 10 besar kota termacet di dunia.
Biasanya kita ingin masuk daftar 10 terbesar.
Kalau urusan kemacetan kita ingin keluar dari 10 besar.
Di tahun 2017, Jakarta nomor 4 di dunia.
Dan alhamdulillah di tahun 2020 kita menjadi ranking 30.
Insya Allah ini memberikan pengalaman yang berbeda.
Kepada rekan-rekan wartawan yang hadir khusus di Jakarta.
Dalam rangka perayaan Hari Pers Nasional.
Bapak Presiden yang kami muliakan, rekan-rekan pers yang berbahagia.
Pada tanggal 9 Februari merupakan hari bersejarah.
Bagi insan pers di tanah air.
Dan ini juga menjadi kesempatan untuk memperkokoh eksistensi.
Dan sekaligus soliditas institusi pers.
Apalagi di masa pandemi, masa penuh ujian seperti ini.
Insya Allah dengan pesan optimisme dari media,
Maka kita semua akan bisa mengantisipasi.
Seluruh perubahan termasuk mempercepat proses pemulihan perekonomian.
Izinkan kami atas nama tuan rumah.
Sekali lagi mengucapkan selamat memperingati Hari Pers Nasional.
Kepada seluruh insan pers di tanah air.
Salam hangat dan salam hormat.
Kepada semua yang berjuang.
Untuk ikut mencerdaskan kehidupan bangsa.
Semoga selalu diberikan kesehatan.
Semoga selalu diberikan kemudahan.
Dan insya Allah kita terus bergandeng tangan.
Saling mendukung untuk bangkit di pandemi COVID-19 ini.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan ridhonya.
Sehingga acara peringatan Hari Pers Nasional tahun
Berjalan lancar dan sukses.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sementara itu, Atal S. Depari selaku penanggung jawab Hari Pers Nasional 2022.
Menjelaskan bahwa tahun ini.
Kondisi pers dan industri media di Indonesia.
Berada di tengah tantangan yang sangat berat.
Tidak sedikit media yang sudah dan terancam gulung tikar.
Untuk itu, Atal berharap kepada pemerintah.
Khususnya Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Untuk segera mewujudkan insentif pers.
Yang sebelumnya sudah dijanjikan.
Atal pun berharap agar pemerintah segera membuat regulasi.
Untuk memastikan koeksistensi.
Antara media lama yang masih konvensional.
Dengan media baru yang sudah berbasis digital.
Untuk menciptakan iklim bisnis yang stabil.
Dalam konteks ini, pemerintah, asosiasi, media,
Para penerbit dan dewan pers.
Perlu membuat regulasi tentang publisher right.
Atau hak-hak terkait dengan karya jurnalistik.
Yang diagregasi oleh platform digital.
Platform digital harus bertanggung jawab.
Atas konten-konten yang mereka sebarkan.
Serta mesti menjadi subjek hukum dalam kasus-kasus hoax.
Peringatan Hari Pers Nasional tahun ini.
Juga diisi dengan penanda tanganan beberapa memorandum of understanding.
Atau nota kesepahaman.
Yang dilakukan secara simbolis di lokasi acara.
Nota kesepahaman ini ditandatangani.
Oleh Persatuan Wartawan Indonesia (PWI).
Dengan beberapa instansi yaitu Kementerian Perhubungan,
Kementerian Agraria dan Tata Ruang.
PT Bank Rakyat Indonesia.
PT Bank Negara Indonesia.
PT Perusahaan Listrik Negara.
PT Pelabuhan Indonesia atau Pelindo I.
Serta yang terakhir.
Penandatanganan nota kesepahaman.
Dengan PT Astra Internasional.
Sementara itu dari istana.
Presiden Joko Widodo memberikan apresiasi.
Kepada para insan pers.
Presiden menganggap bahwa pers sangat berperan.
Untuk menjaga optimisme.
Dan harapan masyarakat di masa pandemi saat ini.
Menanggapi pesan dari penanggung jawab.
Hari Pers Nasional 2020.
Tentang kepedulian pemerintah terhadap insan pers.
Bahwa pemerintah selalu berusaha.
Meringankan beban pelaku industri media dan pers.
Melalui beberapa skema pembebasan pajak.
Jokowi pun mengatakan.
Bahwa awak media menjadi salah satu.
Yang diprioritaskan untuk mendapatkan vaksin tahap awal.
Risiko yang dihadapi para jurnalis.
Sebagai salah satu garis depan pelayanan masyarakat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Ketua DPR RI.
Ketua DPD RI.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Para duta besar negara-negara sahabat.
Gubernur DKI Jakarta.
Dan para gubernur yang hadir secara virtual.
Ketua Dewan Pers.
Ketua PWI, Bapak Atal Sembiring Depari.
Para tokoh pers nasional dan rekan-rekan insan pers Indonesia.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
saya ingin mencampikan
Pertama-tama saya ingin menyampaikan
Ucapan selamat Hari Pers.
Insan pers Indonesia.
Di mana pun Bapak Ibu berada.
Saya
Di saat pandemi sekarang ini.
Dan berada di garis
Terdepan untuk mengabarkan.
Dan menjadi jembatan komunikasi.
Antara pemerintah dan masyarakat.
Optimisme, serta menjaga harapan.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada seluruh insan pers karena
Membantu pemerintah untuk
Masyarakat agar menerapkan.
Dan membantu masyarakat untuk
Mendapatkan informasi yang benar dan tepat.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Insan pers juga menghadapi.
Masa-masa sulit di era pandemi.
COVID sekarang ini.
Kita semua tahu.
Permasalahan kesehatan dan ekonomi.
Membebani semua negara.
Termasuk negara kita, Indonesia.
Saya tahu industri pers.
Swasta yang lain.
Masalah keuangannya yang juga.
Tidak mudah. Seperti tadi.
Oleh karena itu, pemerintah berusaha.
Untuk meringankan beban industri media.
PPh 21 bagi awak media.
Telah dimasukkan dalam daftar.
Pajak yang ditanggung oleh pemerintah.
Artinya pajak dibayar.
Oleh pemerintah dan ini berlaku.
Sampai Juni 2000.
Dengan Menteri Keuangan.
Juga untuk industri media.
Dan percepatan restitusi.
Dan insentif ini juga berlaku.
Sampai Juni 2020.
Insentif yang diberikan.
Ke industri lain.
Ini juga diberikan kepada industri media.
Keringanan dan bantuan.
Yang diberikan pada industri media.
Dan awak media tersebut memang.
Tidak seberapa, saya tahu.
Beban fiskal pemerintah.
Berada pada posisi.
Yang sangat berat.
Selain berat untuk menangani permasalahan.
Kesehatan juga berat dalam.
Tatkala sektor swasta.
Salah satu belanja besar.
Yang dibelanjakan pemerintah.
Adalah vaksin, untuk vaksinasi.
Dan saat ini pemerintah
Sedang bekerja keras untuk
Saya yakin banyak awak media.
Yang sudah ingin divaksin.
Tadi saya sudah bisik-bisik.
Untuk awal nanti di
Akhir bulan Februari.
Sampai awal Maret nanti.
Untuk awak media.
Sudah kita siapkan.
Untuk bisa divaksin.
Ini termasuk pertama nanti keluar.
Untuk awak media.
Sekarang ini sedang fokus.
Vaksinasi terhadap tenaga kesehatan.
Para pelayan masyarakat.
Termasuk pedagang pasar yang menjadi
Garda terdepan dalam pelayanan kepada masyarakat.
Saya juga menyadari
Bahwa industri media sedang
Terdesak dengan perkembangan media.
Sosial yang sangat masif dan cepat.
Saya setuju diperlukan.
Sebagian aspirasi ini telah ditampung.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja yang
Saat ini barusan terbit PP-nya.
Yaitu PP tentang pos.
Telekomunikasi dan penyiaran, namun.
Demikian pemerintah masih
Membuka diri terhadap aspirasi.
Dari awak media.
Saya akan perintahkan kepada menteri-menteri.
Rancangan regulasi yang
Agar manfaat ekonomi
Bisa dinikmati secara berimbang.
Antara media konvensional dengan
Yaitu layanan melalui
Perlu saya sampaikan juga bahwa
Undang-Undang Cipta Kerja juga mengatur tentang
Digitalisasi penyiaran dan ini.
Perlu dioptimalkan oleh industri media.
Saya juga telah memperoleh laporan.
Bahwa telah terbit permen.
Yang mengatur tata kelola.
Penyelenggara sistem elektronik.
Aturan ini mengatur
Perkembangan ekonomi digital.
Dan kedaulatan data.
Hal ini juga dimaksudkan.
untuk penyelenggara sistem elektronik
Media konvensional dengan
Yang saya hormati, pemerintah terus
Membuka diri terhadap masukan dari
Jasa insan pers sangat besar.
Bagi kemajuan bangsa selama ini.
Dan di masa yang akan datang.
Mari kita bersama-sama membangun harapan.
Ingin berhasil melakukan penanganan krisis kesehatan.
Dengan penanganan krisis ekonomi.
Ingin meraih banyak.
Saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rangkaian Hari Pers Nasional 2021 dilanjutkan dengan pembacaan doa. Doa dipanjatkan agar Indonesia selalu diberikan kekuatan, kesehatan, serta segera pulih dari pandemi COVID-19. Puncak acara Hari Pers Nasional 2021 dilakukan dengan penyerahan penghargaan. Penghargaan pertama adalah Anugerah Kebudayaan yang diberikan kepada 10 kepala daerah. Daerah-daerah yang mendapatkan anugerah ini adalah Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah, Kota Bogor, Jawa Barat, Kota Denpasar, Bali, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, Kota Mojokerto, Jawa Timur, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Kota Tegal, Jawa Tengah, Kota Singkawang, Kalimantan Barat, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, dan yang terakhir, Kota Semarang, Jawa Tengah. Sementara itu, dianugerahkan pula penghargaan pena emas yang diberikan langsung kepada Haji Sahbirin Noor. Sementara penghargaan utama Anugerah Adinegoro yang merupakan penghargaan tertinggi di bidang pers diberikan dalam 6 kategori, yaitu media cetak, TV, radio, siber, foto, dan karikatur. Untuk kategori cetak, penghargaan diberikan
Sesuai dengan tema yang diusung.
Bangkit dari Pandemi, Jakarta.
Gerbang pemulihan ekonomi dengan pers.
Sebagai akselerator perubahan.
Diharapkan terjadi sinergi yang baik.
Antara pers dan pemerintah dalam.
Penanganan masalah pandemi COVID-19.
Dan sesaat lagi kami akan hadirkan.
Perbincangan antara pemerintah provinsi.
DKI Jakarta dan insan pers.
Dalam sinergi bersama-sama menghadapi.
Sesaat lagi, jangan ke mana-mana.
Peringatan Hari Pers Nasional 2021 kali ini.
Mengambil tema bangkit dari pandemi.
Jakarta Gerbang Pemulihan Ekonomi.
Dan pers sebagai akselerator perubahan.
Lalu bagaimana pemerintah pusat
Dan juga pemerintah provinsi.
DKI Jakarta melihat.
Sepak terjang dari insan pers.
Selama satu tahun masa pandemi ini.
Dan apa sebetulnya
Strategi pemulihan ekonomi dari.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di tengah ketidakpastian situasi.
Nah, malam ini kita akan membahasnya.
Dengan para narasumber yang sudah bersama saya.
Pada malam hari ini sudah ada.
Bapak Sigit Wijatmoko, PLT.
Asisten Pemerintahan Sekda Provinsi.
DKI Jakarta. Selamat malam, Pak Sigit.
Selamat malam, Mbak Nana.
Dan juga ada Bapak Auri Jaya, Ketua Panitia.
Hari Pers Nasional 2021. Selamat malam, Pak Uri.
Selamat malam Pak Nana.
Pak Sigit terlebih dahulu sebagai Sohibul Bait.
Penyelenggara dari Hari Pers Nasional.
Untuk tahun ini di tengah pandemi.
Pak Sigit, Pemprov DKI.
Melihat sepak terjang insan pers.
Selama satu tahun ini seperti apa?
Apakah sudah bisa menjadi watchdog?
Begitu Pak dalam menyampaikan informasi-informasi.
Kepada publik, Pak?
Ya, terima kasih Mbak Nana.
Kita ketahui bersama bahwa.
Menyentuh seluruh sektor kehidupan.
Kalau kita melihat.
Posisi dan peran.
Pers di dalam.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tiga fungsi utama dari pers itu sendiri.
Yang pertama adalah
Yang kedua adalah mencerahkan.
Dan yang ketiga adalah mengawasi.
Dalam hal ini adalah bagaimana.
Teman-teman insan pers.
Dari mulai awal pengenalan tentang apa.
Pandemi COVID-19 itu sendiri.
Kemudian apa langkah yang
Perlu dilakukan baik dari.
Sisi masyarakat maupun pemerintah.
Kemudian pada fungsi.
Pers juga mencerahkan.
Apa yang kita kenal dengan
Adaptasi kebiasaan baru.
Tips, memberikan tutorial.
Itu dikerjakan oleh insan pers.
Selama masa pandemi COVID-19.
Peran yang terakhir.
Pers sebagai watchdog.
Kita tahu bersama.
Kebebasan pers yang.
Saat ini diselenggarakan.
Fungsi dan kedudukan pers itu.
Insan yang kritis dan tajam.
Bagi kami pemerintah tentu.
Mendesain sebuah program.
Mendesain sebuah kegiatan.
Memikirkan semua stakeholdernya.
Harus kita akui bahwa.
Dengan fungsi pengawasan yang
Dan kritis, terkadang kita.
Bisa mendapatkan feedback.
Dari setiap kebijakan.
Yang diambil atau.
Setiap kebijakan yang ditetapkan.
Sisi-sisi yang dianggap.
Masih belum solutif.
Masih belum dapat diterima.
Sangat terasa, utamanya saat.
Pemberitaan seputar COVID-19.
Di DKI Jakarta.
Demikian tinggi. Meskipun.
Interaksinya sering kali kita
Laksanakan secara virtual.
Tetapi tidak menghilangkan.
Komunikasi yang efektif.
Press release atau.
Siaran pers yang diterbitkan oleh.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kemudian juga disebarluaskan kepada.
Seluruh masyarakat di DKI Jakarta.
Dan tentu ini.
Linier dengan apa yang menjadi.
Peran serta fungsi pers itu sendiri.
Saya mau ke Pak Auri, tadi Pak Sigit sudah menjelaskan bahwa.
Pemprov DKI sangat mengapresiasi.
Apa yang sudah dilakukan oleh insan pers.
Selama satu tahun ini memberikan edukasi.
Tapi tetap juga mengkritik begitu ya.
Pendidikan-pendidikan dan juga menyebarkan informasi.
Tapi menurut Pak Auri sebagai perwakilan
Dari insan pers, apakah memang
Ada keterbatasan ruang dan juga.
Gerak dari teman-teman pers.
Untuk bisa menyampaikan informasi.
Kepada publik di tengah masa pandemi ini, Pak Auri?
Terima kasih Mbak Nana.
Persoalan bagi kami sebenarnya di tengah.
Semua serba terbatas, iya.
Semua bukan hanya.
Informasinya, tetapi juga ruang geraknya.
Terbatas iya, karena
Dalam beberapa hal kita harus.
Kesehatan. Yang kedua.
Bahwa menemui narasumber itu.
Juga tidak mudah sekarang. Dan
Kalau dibilang narasumber.
Tidak semua narasumber.
Wawancara atau apa pun.
Dengan teknologi. Jadi bahwa.
Kita mengalami keterbatasan.
Khususnya kalau kita bicara tentang.
Covid sudah lebih terbuka.
Satgas BNPB dan.
Satgas Penanganan COVID juga.
Sudah melakukan kerjasama dengan.
Lebih lengkap, lebih mudah didapat. Cuman
Informasi yang lain mungkin.
Agak terganggu dan.
Agak terbatas ruang geraknya, itu iya.
Oke, Pak Auri, tapi sebetulnya.
Kendalanya selain teknologi.
Tadi yang dilakukan oleh.
Para narasumber yang mungkin kesulitan begitu ya.
Untuk diakses teman-teman pers.
Kendala dan juga tantangan bagi
Insan pers, Pak, di masa pandemi ini.
Seperti apa sih, Pak?
Ya, kendala karena kita tidak bisa bertatap.
Muka. Sementara dalam.
Itu kan kalau ada.
Masalah pers itu kan.
Menjadi persoal, tidak.
Diakui oleh pengadilan.
Atau tidak diakui secara hukum.
Ini akan menjadi kendala gitu loh. Kalau kita
Bicara kendala, tetapi ya kondisinya.
Seperti ini saya kira.
Pemakluman bersama lah. Oke.
Pak Sigit, ke depannya ini strateginya.
Pemprov untuk bisa menggandeng insan pers?
Bersama-sama, Pak, karena kan.
Ini pandemi kita belum jelas.
Kapan selesainya, sementara di depan mata.
Akan segera berjalan. Strategi.
Dari Pemprov untuk menggandeng insan pers.
Bersama-sama di tengah keterbatasan.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Sigit, Pak.
Pak Auri. Iya, tadi Pak Auri.
Juga menjelaskan tantangan kita.
Tentu di tengah pandemi ini adalah.
Yang pertama soal kesejahteraan.
Insan pers itu sendiri.
Tadi kalau disampaikan ini bagian.
Dari semua yang dirasakan.
Ya, hampir pada seluruh.
Profesi tentu kita menyesuaikan.
Dengan situasi dan kondisi pandemi.
Yang kedua adalah bagaimana.
Kita tetap memperhatikan.
Insan pers yang melakukan peliputan.
Termasuk juga keselamatan.
Menghadapi musuh yang
Tidak kentara, yaitu sebuah.
Tentu Pemprov DKI Jakarta.
Menghargai dan menghormati.
Apresiasi yang tinggi kepada.
Seluruh insan pers.
Karenanya konsep dialog yang
Kami kembangkan, baik itu.
Kemudian juga daily brief.
Rutin yang kita berikan, termasuk.
Juga siaran-siaran pers yang.
Dikembangkan baik oleh.
Pemprov maupun tim komunikasi.
Pemerintah provinsi akan terus kita.
Peringatan Hari Pers Nasional ini.
Menjadi bukti dan komitmen.
Bahwa Pemprov DKI Jakarta.
Dan menghormati peran.
Serta fungsi insan pers.
Mencerdaskan, mencerahkan juga.
Mengawasi setiap kebijakan yang
Diambil oleh Pemprov DKI Jakarta.
Oke, Pak Auri, menjadi
Tuan rumah di penyelenggaraan.
Puncak Hari Pers Nasional menjadi salah satu.
Komitmen dari Pemprov DKI.
Jakarta untuk mendukung.
Insan pers, tapi saran.
Dan juga komitmen teman-teman insan pers.
Seperti apa untuk Pemprov DKI?
Untuk pemerintah pusat ke depannya.
Di masa pandemi ini bersama-sama.
Bergandengan tangan, Pak Auri.
Saya kira benar sekali dari Pak Sigit.
Menjadi tuan rumah.
Peringatan Hari Pers Nasional tahun 2022.
Ini adalah bentuk.
Pemprov DKI terhadap.
Masa depan pers.
Situasi menjadi ketuan rumah.
Itu kita minta mendadak.
Dan Pak, saya juga harus.
Berterima kasih dengan Pak Gubernur.
Bahwa pada saat kita mengutarakan.
Itu Pak Gubernur langsung setuju dan ini.
Memang harus kita akui.
Kita harus berterima kasih kepada
Bapak Gubernur dan jajarannya.
Apa ke depannya?
Apa yang dilakukan pemerintah.
Saat ini sudah cukup bagus.
Yang di pusat maupun yang di
Provinsi karena selama.
Dan Satgas Penanganan.
COVID juga sudah melakukan.
Kerjasama dengan kami.
Untuk penanganan Satgas.
COVID ini kita mengerahkan.
Lebih dari 5.000 wartawan di seluruh
Indonesia bekerja sama dengan.
Satgas Covid, kemudian.
Oke, dan sesaat lagi kami akan membahas.
Tentang bagaimana strategi.
Pemulihan ekonomi ala Pemprov DKI.
Jakarta dan bagaimana.
Insan pers bisa menjadi agen-agen.
Informasi sesaat lagi, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami.
Kami masih akan melanjutkan.
Perbincangan dengan dua narasumber di sini.
Ada Pak Sigit Wijatmoko, PLT.
Asisten Pemerintahan Sekda Provinsi DKI Jakarta.
Dan Pak Auri Jaya, Ketua.
Panitia Hari Pers Nasional 2022.

Soal strategi pemulihan ekonomi.
Dari Pemprov DKI Jakarta.
Kita mau tanya dulu nih Pak, bahwa salah satu
Kunci untuk bisa memulihkan ekonomi adalah.
Nah, Pemprov DKI Jakarta ini kan.
Ditarget cukup tinggi Pak untuk program.
Vaksinasi di seluruh.
Wilayah DKI. Nah, targetnya.
Ataupun programnya ini seperti apa, Pak?
Supaya kemudian masyarakat juga bisa.
Tahu dan percaya begitu, Pak.
Dengan adanya program vaksinasi nasional?
Iya, terima kasih.
Bicara soal vaksin adalah.
Peran pemerintah untuk 3T.
Berkaitan dengan penanganan.
Vaksin yang mungkin.
Dikerjakan di Indonesia termasuk.
Jakarta ini punya
lima belas sampai dengan enam belas
Saat ini kami melalui
Dinas Kesehatan Provinsi sudah punya.
Petugas. Dan tentu.
Karena kebutuhan yang
Sedemikian besar termasuk.
Juga durasi waktu yang.
Kita targetkan bisa sesingkat mungkin.
Kompetensi dan pengembangan jumlah.
Kita berharap tentu.
Insan pers untuk memberikan.
Kaitan dengan program vaksinasi.
Ini. Tantangan kita tentu.
Berita-berita atau informasi.
Seputar vaksin yang
Sudah barang pasti.
Akan bisa mereduksi.
Masyarakat terhadap program ini.
Karenanya pemerintah Provinsi DKI.
Jakarta di awal.
Kita memberikan vaksin.
Tidak hanya tenaga kesehatan.
Profesi di bidang kesehatan.
Kami juga mendorong para
Pejabat publik, kemudian juga.
Tokoh-tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Kenapa ini diberikan?
Di awal, karena pada saat awal.
Pandemi, pemerintah Provinsi DKI.
Jakarta pernah merilis sebuah
Survei kepada warga.
Tentang dari mana.
Warga memperoleh informasi.
Terkait dengan COVID-19.
Yang pertama adalah dari
Tenaga kesehatan dan para pakar.
Yang kedua dari pejabat publik, dan yang ketiga.
Adalah segenap tokoh agama dan tokoh.
Masyarakat. Ini yang kita.
Harapkan bisa menjadi.
Dibantu dengan rekan-rekan insan pers.
Untuk bisa memberikan informasi.
Karena sekali lagi.
Bicara penanganan pandemi ini.
Yang paling penting adalah.
Memastikan komunikasinya berjalan.
Baik. Seluruh informasi.
Diberikan secara clear.
Dan objektif sehingga.
Menghindarkan berita bohong yang.
Dapat mereduksi kepercayaan masyarakat.
Oke, Pak Auri, tantangannya adalah
Membantah berita hoax yang beredar.
Tentang vaksin. Itu harapan.
Dari Pemprov DKI Jakarta, bagaimana kemudian
Insan pers bisa menjadi agen-agen.
Informasi, Pak, untuk meluruskan.
Berita-berita hoax tentang program.
Oke, terima kasih.
Ini memang menjadi tantangan kami.
Menghadapi berita bohong.
Atau hoax. Tapi kadang-kadang.
Begini, saya kira memang.
Perlu sinergi yang bagus antara.
Dan juga pihak pers.
Karena kadang-kadang memang.
Itu lebih cepat.
Ini yang memang tidak mudah.
Untuk menghadapi ini perlu kebersamaan.
Jadi mungkin komunikasi.
Antara pemerintah dengan insan pers.
Harus lebih intens.
Dan tentu lebih masif karena.
Media sosial kondisinya.
Lebih masif karena mereka tidak.
Terbebani dengan kode etik.
Dia bebas, kebebasan yang luar biasa.
Sehingga mereka sebebas-bebasnya.
Kerjasama yang intens antara.
Pers dan pemerintah dan juga.
Yang memberikan penjelasan yang
Lebih rinci, real, dan.
Atau apa ya yang.
Katakan kalau orang Jawa panutan gitu.
Jadi tidak kemudian.
Oke, itu tadi komitmen yang
Sudah disampaikan dari perwakilan insan pers.
Akan ada kerjasama.
Dari insan pers dan juga.
Pemerintah serta tenaga kesehatan.
Untuk menyampaikan informasi-informasi yang kredibel, Pak.
Tentang program vaksinasi nasional.
Nah, selain program vaksinasi nasional.
Sebetulnya yang menjadi tanda
Tanya besar apa, Pak?
Strategi ataupun resep jitu.
Dari Pemprov DKI Jakarta untuk memulihkan.
Ekonomi? Karena kan ini banyak yang bertanya-tanya.
DKI Jakarta adalah gerbang.
Pusat ekonomi begitu ya. Apa strateginya, Pak?
Yang cepat, yang jitu begitu Pak.
Iya, tentu kalau
Kita bicara strategi pemulihan ekonomi.
Tidak terlepas dari.
Apa yang kita kerjakan sekarang.
Jadi masyarakat punya kewajiban.
Untuk membentuk pola kehidupan.
Baru dengan istilah 3M.
Kemudian juga pemerintah.
Melaksanakan tugas dan perannya dengan.
Vaksin ini sebagaimana yang
Bagaimana kita bisa memberikan akselerasi.
Juga sedang kita kembangkan.
Ada diskusi yang intens saat ini.
Antara pemerintah provinsi.
DKI Jakarta dengan.
Khususnya Kementerian Kesehatan.
Pembatasan sosial berskala besar.
Tidak terkena atau.
Bagian yang dikecualikan dari.
Tentu kita ingin mendorong bahwa.
Mengambil peran dan tanggung jawabnya.
Jadi kalau dilihat.
Usaha apa yang
Akan dikerjakan oleh Pemprov.
Adalah bagaimana kita.
Herd immunity, ada kekebalan.
Komunal, kekebalan kolektif.
Yang tentu akan.
Percepatan roda ekonomi di DKI Jakarta.
Baru dengan tetap.
Melaksanakan protokol kesehatan secara ketat.
Dengan itu saya rasa.
Dibantu dengan teman-teman Dewan Pers.
Melalui komunikasi yang
Objektif, yang kritis.
Dan tajam, kami yakin.
Ekonomi di Provinsi DKI Jakarta.
Bisa berjalan dengan cepat.
Dan sukses. Oke, terakhir.
Pak Auri, saran dan juga masukan.
Dari insan pers kepada.
Pemprov DKI Jakarta dan juga pemerintah.
Agar penanganan pandemi dan juga
Serta pemulihan ekonomi bisa seiring sejalan.
Pak, ini bagaimana?
Tadi Pak Sigit sudah.
Program vaksinasi diharapkan.
Akan lebih memberikan
Kekebalan komunal, tapi.
Bahwa berbeda dengan krisis-krisis.
Yang pernah kita alami.
Misalnya kita bandingkan dengan.
kalau tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Real UKM masih bisa hidup.
Nah, sekarang semuanya.
Hampir mati. Jadi.
Mungkin yang paling utama adalah
Menggerakkan sektor realnya.
UKM-nya itu supaya.
Bergerak dari bawah kemudian.
Ke atas. Karena kalau dari atas ke bawah.
Rasanya sulit karena yang
Susah duluan itu orang bawah. Saya kira itu yang.
Itu menjadi faktor penting.
Harus segera mendapatkan perhatian baik.
Dari Pemprov DKI Jakarta dan juga dari
Pemerintah pusat begitu ya Pak Sigit ya?
Ya, ini akan linier juga.
Ya, ada beberapa program.
Yang dikembangkan oleh Pemprov.
Katalog lokal, kemudian.
E-order, di mana segmen yang
Dan saya yakin dengan
Kita bisa segera bangkit.
Untuk kemudian bisa.
Tinggal landas menuju.
Ekonomi yang lebih stabil. Oke.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya malam hari ini.
Demikian perbincangan kami.
Dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan juga perwakilan.
Wartawan Indonesia, saya Rifana Pratiwi.
Selamat malam dan sampai jumpa.